Saya klik aja waktu itu, saya klik karena mau lewatin iklan, ternyata data saya masuk.
Kita minta, kalau kita temukan, kita minta Kominfo blokir.
Kayaknya udah lama deh ya kita nggak ngambil uang cash kayak gini. Soalnya sekarang ini udah banyak.
Transaksi yang cashless. Jadi nggak perlu lagi ngambil uang cash. Kalau misalnya mau bayar.
Sekarang bisa pakai scan QR atau mungkin pakai QRIS gitu ya, atau mungkin kalau lebih gampang.
Lagi bisa ditransfer aja. Soalnya kalau pegang uang banyak-banyak gini, takut nggak sih sama agar-agar?
Daun kaktus, pinjam dulu 100. Aduh. Biar nggak sering-sering kebiasaan.

Kita memang harus sadar pada kenyataan yang ada di dompet kita, tabungan kita, dan pendapatan bulanan.
Yang bisa kita hasilkan. Uang-uang itu peruntukannya untuk kehidupan saat ini dan juga kehidupan pada
Masa depan. Masalah keuangan kemudian bisa terjadi jika biaya hidup kita saat ini lebih besarnya.
Karena fokus pada memuaskan keinginan ketimbang memenuhi kebutuhan. Kita ambil contoh misalnya untuk kebutuhan.
Makan ya. Sepiring nasi dengan lauk cukup bergizi sebenarnya sudah cukup untuk memenuhi kebutuhan makan.
Kita. Tapi yang sering terjadi, kita inginnya makan di resto estetik terbaru yang lagi viral dengan
Berbagai sajian cantik yang memanjakan mata dan menggugah selera. Ditambah lagi jajan, ngopi-ngopi.
Bersama teman-teman yang tentu membutuhkan budget tambahan. Nah, kalau untuk kebutuhan konsumtif
seperti ini seharusnya kemudian juga harus memutuskan dengan ada beberapa perangkat untuk menurut saya yang sudah menghasilkan perangkat ini di indonesia

boleh saja dilakukan sesekali
Tapi tidak sampai harus membuat kita berhutang.
Ataupun mendapatkan tambahan dana.
Lewat pinjaman, terlebih pinjaman online alias pinjol.
Tetapi nyatanya korban pinjol.
Tidak melulu mereka yang lagi terdesak kebutuhan dana.
Salah seorang korban pinjol yang saya temui.
Bercerita bagaimana ia bingung dan terkejut.
Padahal ia tidak memiliki kesulitan keuangan.
Yang membuatnya harus meminjam uang.
Awalnya ia hanya tengah menonton video di sosial media YouTube.
Lalu melihat iklan pinjol.
Saya klik karena mau lewatin iklan, ternyata.
Data saya masuk.
Nah itu uang masuk ke rekening saya yang saya tahu.
Setelah saya tahu ternyata ada pinjaman.
Karena setelah uang masuk kan kita di SMS.
Ada pinjaman Anda sudah cair.
Nanti jatuh tempo tanggal sekian, tanggal sekian.
Dari uang yang saya terima 1.250.000.
Dan untuk awal peminjaman saya sebenarnya
Tidak ada kepentingan untuk meminjam.
Itu karena pure istilahnya murni saya.
Ngeklik yang linknya itu aja gitu.
Setelah kejadian itu,
Ia mendapat rentetan teror.
Telepon yang memintanya melunasi pinjaman segera.
Tak hanya satu pinjaman yang cair.
Ada pinjaman lain yang cair senilai 40 juta rupiah.
Uang 40 juta rupiah tersebut terdebet keluar dari rekeningnya.
Atas nama sama dengan korban.
Tapi virtual akun itu bukan miliknya.
Sejatinya pinjaman online legal berizin dari OJK.
Memang ada untuk memenuhi kebutuhan warga.
Yang tidak memiliki akses.
Pada layanan perbankan.
Otoritas Jasa Keuangan terus mengingatkan.
Agar masyarakat menggunakan pinjol yang sudah memiliki izin dari OJK.
Yang dapat diketahui daftarnya di website OJK.
Memberantas pinjol ilegal tidaklah mudah.
Melakukan cyber patrol.
Untuk memastikan bahwa pinjol-pinjol ilegal itu.
Ini nggak bertebaran di Indonesia.
Kita kerjasama dengan Kominfo.
Kita minta kalau kita temukan.
Tapi rasanya itu nggak akan cukup.
Gitu ya. Terus kita juga akhirnya sekarang.
Itu pemberantasan identitas keuangan ilegal.
Kita undang juga Google.
Untuk menyelamatkan keuangan,
Kita haruslah memiliki kesadaran finansial.
Sadar finansial dimulai dengan menjalani gaya hidup sesuai.
Dengan pendapatan yang bisa kita hasilkan.
Mulailah juga dengan membeli barang hanya yang kita perlukan.
Sesuai fungsinya saja.
Tidak perlu terpengaruh brand-brand tertentu.
Atau karena berkompetisi dengan lingkungan dan pertemanan.
Pengaruh parenting keuangan zaman dulu yang mengatakan bahwa
Kamu belum sukses kalau belum memiliki sesuatu.
Tapi ketika kamu sudah memiliki kendaraan,
Rumah sendiri, TV bagus, TV yang lebih besar.
Barang elektronik, sofa bagus.
Dan makin besar rumahmu dan lain sebagainya.
Kamu dianggap sudah sukses, sudah mapan.
Banyak anak muda-anak muda yang merasa bahwa
Kalau saya kerja, apalagi yang saya kejar.
Kecuali ya barang-barang itu tadi, kamu beli barang-barang.
Yang dia lakukan adalah kadang-kadang dia membeli barang.
Yang dia sebetulnya tidak mampu dan tidak butuh.
Kadang dia tidak butuh, kadang dia tidak mampu.
Tapi dia paksakan membeli.
Nah, ujung-ujungnya lama-lama yang terjadi adalah
Ketika dia tidak punya uang yang cukup.
Dia mulailah berutang.
Berutang memang tidak sepenuhnya salah.
Karena utang sebenarnya adalah salah satu cara.
Membayar pembelian kita untuk menunda pengeluaran.
Saat kita memiliki uang.
Tetapi utang kemudian bisa menjadi petaka.
Saat terus bertumpuk karena tak digunakan dengan bijak.
Sesuai dengan kemampuan membayar.
Jadi dalam kebutuhan konsumtif.
Jangan terlena pada hal ini, kartu kredit.
Atau juga pinjaman online ada di aplikasi.
Yang ada di gawai Anda ini.
Karena ini semua gampang.
Yang satu tinggal ketik-ketik langsung cair.
Tapi kita harus lihat dulu nih penghasilan kita.
Atau pendapatan kita setiap bulannya.
Untuk tabungan Anda.
Karena kita tidak hanya hidup di masa ini saja.
Tapi kita juga harus memikirkan masa depan.
Ya, dalam meminjam uang tentu masih boleh dilakukan ya.
Tapi ya kalau bagus dipilih-pilih dulu kredit untuk apa.
Atau pinjam untuk apa.
Jangan sampai hanya untuk kebutuhan konsumtif.
Yang akan membebani keuangan kita.
Lebih baik dilakukan untuk kredit atau peminjaman yang produktif.
Nah, salah satunya adalah untuk kepemilikan rumah.
Atau pembangunannya bisa juga digunakan untuk sebagai kredit modal usaha.
Sehingga kita lebih berkembang.
Dan yang penting juga untuk diingat adalah
Sebelum meminjam, kita harus memikirkan skema untuk pengembaliannya.
Supaya tidak membebani kehidupan atau keuangan kita di masa depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.